Masa liburan tahun baru 2017, warga ibu kota dan sekitarnya masih menjadikan Puncak Bogor sebagai lokasi favorit berlibur bersama keluarga.
Untuk menghindari kepadatan dan kemacetan arus lalu lintas di jalur puncak pada malam pergantian tahun,
Satlantas Polres Bogor akan memberlakukan satu arah dari Puncak atau Cianjur menuju Jakarta pada 31 Desember 2016.
Mulai pukul 18.00 waktu Indonesia Barat sampai dengan pukul 6 pada tanggal 1 Januari 2000.
Arus lalu lintas dari Jakarta menuju Puncak akan dialihkan melalui jalur Jonggol atau Sukabumi.
Rencananya, buka tutup jalur akan diterapkan tentatif hingga menjelang malam pergantian tahun nanti.
Dan rencananya penutupan total jalur Puncak akan diberlakukan menjelang pergantian tahun nanti malam.
Dan sudah ada Ruli Kurniawan di kawasan Cisarua Bogor pada sore ini, kita sapa bersama-sama Ruli.
Bagaimana nih rencananya? Satlantas Polres Bogor akan menutup jalur menuju puncak mulai pukul 6 sore nanti.
Apakah para pengguna jalan sudah mengetahui kondisi ini?
Ya, Olive, dan memang sekarang suasana di Jalan Raya Puncak Bogor, Jawa Barat dalam kondisi yang cukup dilanda hujan deras.
Namun untungnya tidak terlihat adanya kepadatan kendaraan di sepanjang jalur Jalan Raya Puncak.
Mulai dari Simpang Gadog hingga menuju ke Puncak Pas.
Ini memang karena pihak kepolisian tadi saya coba menanyakan pada pukul 4.30 tadi.
Memang mulai dari pintu gerbang tol Ciawi hingga menuju ke arah Puncak Pas.
Tidak adanya kepadatan kendaraan, di mana kendaraan terus mengalir dari dua arah.
Baik dari arah Jakarta menuju ke arah Puncak dan arah sebaliknya.
Dan untuk mengantisipasi kemacetan yang mungkin terjadi pada malam pergantian tahun baru ini,
Pihak kepolisian dari Polres menggunakan rekayasa lalu lintas.
Yaitu dengan menutup arus Jalan Raya Puncak selama 12 jam.
Yang dimulai pada pukul 6 sore nanti hingga pukul 6 pagi esok hari.
Dan di mana nanti arus kendaraan yang akan menuju ke arah puncak.
Setelah melewati pukul 6 sore nanti dipersilakan untuk mengambil jalur alternatif.
Melalui arah Jonggol Sukabumi dan nanti akan keluar di Pasar Cisarua.
Dan selain juga melakukan rekayasa lalu lintas.
Antisipasi kemacetan di area puncak ini.
Pihak juga Lantas Polres Bogor juga menghimbau kepada para pengguna jalan.
Untuk tidak parkir di bahu-bahu jalan.
Karena kita tahu sama pada pergantian tahun ini.
Banyak dari hotel-hotel bintang 3 khususnya.
Mengadakan acara-acara pergantian tahun, juga sejumlah restoran juga seperti itu.
Bahkan nanti diprediksi di pergantian tahun.
Masjid Attawun akan menjadi salah satu pusat konsentrasi massa.
Untuk menghabiskan pergantian tahun dengan beribadah di sana.
Dan juga dengan kondisi yang cukup.
Lebat, hujan lebat seperti ini.
Diharapkan para pengguna jalan juga berhati-hati.
Khawatir terjadi jalan yang licin, kabut tebal, dan juga adanya tanah yang longsor.
Namun bagaimanapun pada pukul, saya lagi informasikan kepada Anda.
Yang ingin menuju ke arah puncak pada pukul 6 sore nanti.
Akan mulai ditutup arah puncak dari arah Jakarta menuju ke atas.
Dan apabila Anda tetap akan menuju ke puncak,
Habis malam tahun baru, maka Anda bisa berputar melalui arah Sukabumi. Olive.
Baik Ruli, memang kita mengantisipasi adanya kendaraan yang membludak ini.
Karena Puncak masih menjadi destinasi.
Favorit para warga ibu kota.
Tapi nanti jalur-jalur alternatif yang tadi sudah Anda utarakan.
Apakah kesiapan dari para aparat sudah oke?
Bagaimana dengan kondisi dari jalur-jalur alternatif?
Dari kondisi jalan itu sendiri dan juga pengamanan.
Yang jelas sudah ada koordinasi antara Satlantas.
Baik dari Polres Bogor.
Dengan sejumlah personil dari wilayah.
Ataupun dari pemerintah kota dan juga daerah.
Untuk bisa dibilang mengamankan atau menstabilkan lalu lintas.
Yang ada di sejumlah jalan-jalan alternatif.
Yang memang sudah ditunjuk oleh dari Polres Bogor.
Sebagai jalan menuju ke arah puncak.
Ketika rekayasa lalu lintas dengan penutupan.
Atau mensterilkan Jalan Raya Puncak selama 12 jam ini.
Kita akan tunggu saja, mudah-mudahan juga harapannya.
Masyarakat ataupun warga yang ingin berlibur ke puncak.
Bisa mematuhi setiap rambu-rambu yang sudah dipasang.
Di setiap jalan ataupun jalur alternatif.
Dan juga harap kita sama-sama.
Bahwa juga petugas dari Satlantas juga bisa bekerja dengan maksimal.
Untuk mengklirkan atau memuluskan acara tahun baru di wilayah Puncak ini.
Tanpa adanya kemacetan yang panjang di sini.
Iya, dan juga kita harapkan hujannya segera berhenti ya.
Supaya tidak banjir juga ke Jakarta.
Terima kasih Ruli atas laporannya langsung dari Puncak Bogor.